Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menargetkan Jakarta bebas dari kabel-kabel yang dipasang.
Antar tiang hingga tahun 2028. Program yang gencar dijalankan di era mantan Gubernur DKI
Jakarta Anies Baswedan ini sudah berjalan sejak tahun 2021. Meski demikian, hingga kini kabel yang
Menjuntai dan semrawut masih menjadi pemandangan yang mudah ditemui di jalan raya. Hal ini banyak.
Dikeluhkan warga, tidak hanya mengganggu pemandangan, namun juga membahayakan pengendara yang melintas.
Ya sebenarnya sih dirapiin gitu ya, kayak ini kan bahaya gitu kalau buat apa misalkan ngenain.
Orang jalan gitu loh, terutama untuk sepeda motor gitu. Ya kalau menurut saya sih sangat-sangat mengganggu.
Ya, merugikan juga gitu kan, banyak harusnya diantisipasi misalkan ditanam di bawah gitu.
Ya bahaya begitu, kalau kena orang bisa mati ntar. Mati ntar. Lagi serabutan banget begitu jelek.
Jelek banget. Baiknya diapain, Ibu? Ya dibenahin lah biar rapi. Iya, kan sekarang kan zamannya katanya di bawah tanah tuh.
Nah begitu aja dah. Kepala Bidang Prasarana dan Sarana Utilitas Kota PSUK Bina Marga DKI Jakarta,
Syamsul Bahri mengaku hingga saat ini program membangun penyelenggaraan sarana jaringan utilitas
Terpadu SJUT sudah terpasang sepanjang
Km lebih, masih jauh dari target Pemprov DKI, yakni sepanjang 200 km.
Penugasan yang pertama itu 100 kilo, Saranajaya juga mungkin 100 kilo lebih lah ya. Itu pada saat
Penugasan di 2021 sampai 2023 mendorong para operator untuk mensegerakan menurunkan utilitas yang masih.
Di atas. Memang mungkin perlu waktu, tapi kita terus berupaya untuk memaksimalkan waktu-waktu yang.
Ada sekarang gitu.
Bina Marga terus berkoordinasi dengan dua instansi yakni Jakpro dan Saranajaya sehingga penurunan
Kabel yang tertunda di beberapa lokasi bisa berjalan lebih cepat.
Mentari Detanzil, Muhammad Wahyudi, Jakarta.